Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengaku pekerjaan rumahnya pada hari ulang tahun DKI ke-489 ini.
Adalah membangun fasilitas transportasi massal berbasis rel dan menyediakan trotoar untuk warga ibu kota.
Berbagai pencapaian program telah diraih Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Salah satunya transparansi anggaran.
Melalui Smart City, Ahok merancang khusus sistem anggaran DKI.
Saat ini di Jakarta pun marak dilakukan transaksi non-tunai.
Meski begitu, masih ada PR bagi orang nomor satu DKI ini.
Dalam sisa masa jabatan yang tinggal setahun, Ahok akan merancang pembuatan trotoar dan pembangunan transportasi massal berbasis rel.
Transportasi massal berbasis rel belum selesai, walaupun kita nanti juga akan mulai membangun yang LRT.
Tapi yang mulai kelihatan bagus apa? Bus kita mulai bagus.
Konsep Transjakarta udah baik.
Apa yang masih jelek? Yang masih total jelek adalah trotoar.
Trotoar kita itu betul-betul jelek.